Pada arus mudik Idul Fitri 2023 ini, salah satu strategi mencegah penumpukan kendaraan di Pelabuhan Merak adalah dengan menerapkan delaying system.
Sistem tunda ini akan diberlakukan jika jumlah kendaraan yang masuk ke Pelabuhan Merak telah menyebabkan antrian hingga ke pintu masuk dermaga.
ASDP Cabang Merak telah menyiapkan salah satu langkah antisipasi penumpukan kendaraan di Pelabuhan Merak pada arus mudik Lebaran tahun 2022.
Bekerja sama dengan kepolisian setempat, ASDP Cabang Merak akan menerapkan delaying system atau sistem tunda di pintu masuk dermaga bagi para pemudik yang menggunakan kendaraan pribadi.
Sistem tunda tersebut akan diterapkan bila kendaraan sudah mulai memadati pintu masuk dermaga dan jika terjadi keterlambatan kapal bersandar.
Delaying system diberlakukan dengan cara membagi antrean masuk ke berbagai titik tunggu atau parkir sementara sebelum akhirnya para pemudik bisa masuk ke area dermaga untuk masuk ke kapal.
Pemberlakuan sistem tunda sempat terjadi di Dermaga 6 Terminal Eksekutif.
Para pemudik yang sudah tiba sejak pagi harus menunggu 2 hingga 3 jam sebelum akhirnya mendapat giliran masuk ke area dermaga dan masuk ke kapal.
Sistem tunda tersebut sempat dikeluhkan salah satu pemudik yang telah menunggu sekitar 1 jam.
Namun, sejumlah pemudik yang terkena pemberlakuan sistem tunda menilai sistem tersebut dianggap lebih tertib selama petugas mengarahkan dengan teratur.
Kalau dibandingkan.
Tahun-tahun sebelumnya dirasa tahun ini, kali ini, mudik kali ini.
Nggak terlalu lama delay-nya.
Itu mungkin. Tapi menunggu dari jam 10 itu menurut Bapak gimana Pak dengan ada pemberlakuan itu?
Nggak begitu lama juga karena juga anak-anak bisa belanja juga di sini.
Jadi ya masih worth it lah buat nunggu jam segitu.
Kecuali kalau misalkan lebih lama lagi mungkin lebih bosen.
Sekitar 2 jam ya.
Nah, menurut Bapak gimana nih Pak dengan adanya ibaratnya delaying system nih Pak namanya untuk menunggu gini, gimana Pak?
Ya ini karena penumpangnya bludak ya, nggak bisa juga.
Kalau kapalnya kan cepat-cepat masuk itu.
Berapa lama nih Bu nunggu antrian di Merak nih Bu?
1,5 jam.
Terus setuju nggak Bu nih ada sistem kayak gini diputar-putar dulu antriannya Bu?
Setuju, biar aman.
Nggak masalah dong.
Yang penting apa, Bu?
Untuk antrian kayak gini, Bu, yang harus disiapin gitulah.
Menurut General Manager PT ASDP Indonesia Ferry Cabang Utama Merak, Soeharto,
Pihaknya telah mengatur skema delaying system agar penumpukan kendaraan dapat disiasati dengan mengatur alur masuk ke area dermaga.
Soeharto berharap agar pemudik bisa mengikuti arahan petugas di lapangan saat sistem tunda diberlakukan.
Selain itu, ia juga mengimbau masyarakat yang mudik melalui Pelabuhan Merak.
Untuk memperhitungkan waktu keberangkatan menuju pelabuhan.

Bahwa kita menghimbau kepada masyarakat ketika membeli tiket, kita sudah bisa membeli tiket 60 hari sebelum keberangkatan.
Dan kami himbau minimal satu hari sebelum keberangkatan harus sudah memiliki tiket.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kami menghimbau kepada masyarakat yang sudah memiliki tiket benar-benar berangkat sesuai dengan.
Hari atau waktu yang sudah ada di tiketnya.
Supaya tidak terjadi penumpukan atau antrian yang panjang di sekitaran Pelabuhan Merak.
Delaying system juga akan diberlakukan di rest area kilometer 43 dan 68 Tol Jakarta Merak.
Jika penumpukan kendaraan mencapai pintu masuk pelabuhan dan exit tol Merak.
Tim Liputan CNN Indonesia.